Pasangan kekasih R 24 tahun dan KS 24 tahun.
Ditemukan di dalam kamar kontrakan di Kampung Rancagong, Cianjur, Jawa Barat.
Kedua korban ditemukan dalam kondisi penuh luka dan bersimbah darah.
Menurut anggota Satreskrim Polres Cianjur yang datang ke lokasi kejadian,
Sang laki-laki tewas di lokasi kejadian.
Sedangkan teman wanitanya yang dalam kondisi kritis.
Langsung dibawa ke Rumah Sakit Umum Cianjur.
Polisi belum bisa memastikan apa penyebab kejadian tersebut.
Apakah keduanya korban penganiayaan atau korban percobaan pembunuhan?
Tadi setelah maghrib kita mendapat laporan dari warga ada dua orang dalam keadaan terluka.
Sebuah kosan, kemudian kita mendatangi TKP dan memang benar kita mendapati dua orang korban berlumuran darah. Nah, satu orang korban setelah dicek dalam keadaan meninggal dunia.
Satu orang lagi dalam keadaan kritis.
Dan yang kritis kita bawa langsung ke rumah sakit.
Berarti yang meninggal itu yang laki-lakinya atau yang perempuan?
Yang meninggal adalah yang laki-laki dan yang kritis adalah yang perempuan.
Ini diduga korban penganiayaan, pembunuhan atau gimana?
Sementara kita belum bisa menyimpulkan karena masih dalam proses penyelidikan.
Polisi masih melakukan penyelidikan dan tengah memeriksa para saksi.
Baik tetangga korban maupun pemilik kontrakan.
Gani Aris, Cianjur, Jawa Barat.